Perayaan menyambut hari ulang tahun Kota Jakarta ke-400.
Digelar Selasa malam di area panggung utama Pekan Raya Jakarta, Kemayoran, Jakarta Pusat.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria.
Bersama sejumlah tamu undangan menekan bel sebagai tanda perayaan HUT DKI.
Yang diikuti dengan letusan penuh warna pesta kembang api.
Go!
Perayaan kemudian dilanjutkan dengan pertunjukan musik sederet musisi kenamaan tanah air.
Sebelumnya, pawai karnaval juga turut memeriahkan kawasan Pekan Raya Jakarta.
Dalam kesempatan ini, Wagub Riza Patria juga berharap.
Kota Jakarta sebagai ibu kota negara bisa menjadi rumah bagi setiap orang.
kota jakarta menjadi rumah bagi setiap orang
Agar Jakarta ke depan menjadi kota-kota yang sejajar dengan kota-kota global di dunia.
Rencananya hari ini pemerintah Provinsi DKI Jakarta
Akan mengadakan upacara.
kota jakarta menjadi rumah bagi setiap orang
Kota Jakarta di kawasan Monas.
Jakarta Pusat.
Dengan dipimpin langsung oleh Gubernur DKI Jakarta, Anies Baswedan.
Tim Liputan CNN Indonesia.